Butuh effort yang lumayan untuk bisa mencapai ke puncak bukit ini.
Secara struktur, kawasan ini terbagi menjadi 5 trap.
Lima trap menyimbolkan rukun Islam yang harus dimiliki sebagai seorang muslim.
Ada buah pemikiran dari seorang sunan besar di Jawa, yaitu Sunan Giri.
Beserta anak turunnya dan santri-santrinya yang dimakamkan di sini.
Setiap trap dibagi dengan gapura-gapura.
Dan cukup menarik untuk pelajari filosofinya terkait pintu yang nanti akan saya singgahi.
makam sunan giri
Makam Sunan Giri terletak di atas bukit setinggi 100
Meter di atas permukaan laut.
Ada ratusan anak tangga yang harus dilewati untuk sampai ke puncak.
Menurut Ahmad Sobirin, Wakil Ketua Yayasan Makam Sunan Giri,
Sunan Giri memiliki ilmu fikih yang tinggi.
Karena itu, Sunan Ampel gurunya memberi gelar Ainul Yakin.
Semenjak Sunan Ampel wafat, pucuk pimpinan Wali Songo itu diserahkan kepada Sunan Giri.
Mengapa? Karena Wali Sunan Giri mempunyai ilmu fikih yang sangat tinggi.
Nah, Sunan Giri berhasil menyelaraskan nilai keislaman dalam tata letak bangunan ini.
Misalnya, pintu kecil di area utama makam dibuat kecil.
Ini dimaksudkan agar setiap dari kita harus memiliki adab sopan santun dengan membungkuk.
Ketika berhadapan dengan orang yang lebih tua tanpa harus disuruh.
Begitu juga dengan struktur tangga.
Semakin ke atas, semakin menyempit.
Menurut Ahmad, ini simbol dari pengampunan yang datang dari Tuhan diberikan kepada sebanyak-banyaknya umat.
Namun semakin ke atas, dibutuhkan usaha yang keras untuk mencapai keridoan Allah.
Sunan Giri lahir pada 1442 dan wafat 1500.
Selain seorang ulama, Sunan Giri juga seorang raja dari Kerajaan Giri Kedaton.
Setelah berkunjung ke makam Sunan Giri, kali ini saya berada di makam Syekh Maulana Malik Ibrahim.
Salah satu anggota Wali Songo yang tertua.
Lokasinya tak jauh dari pusat kota Kabupaten Gresik dan berada di wilayah perkampungan Arab.
bersama dengan seorang pemerintah maulana malik ibrahim atau sunan gersik adalah seorang pemerintah yang berwujud di kota gersik
sebagai seorang pemerintah maulana malik ibrahim atau sunan gersik adalah seorang pemerintah yang berwujud di kota gersik
Maulana Malik Ibrahim atau Sunan Gresik adalah
seorang saudagar yang diakini lahir di iran pada seribu empat ratus dua puluh sembilan

Ia merupakan salah satu ulama pertama yang mensyiarkan Islam di tanah Jawa.
Karena kecakapannya, Maulana Malik Ibrahim diangkat menjadi Syah Bandar Gresik oleh Kerajaan Majapahit.
Jadi beliau termasuk kepala pemerintahan sebelum adanya bupati.
Jadi beliau termasuk
jadi beliau termasuk kepala pemerintahan sebelum adanya bupati
Setelah beliau wafat digantikan oleh Sayyid Ali Murtado, kakak dari Sunan Ampel.
Dan setelah Sayyid Ali Murtadha wafat digantikan ibu asuhnya Kanjeng Sunan Giri, yaitu Nyai Ageng Pinatih.
Yang unik dari makam Maulana Malik Ibrahim ini adalah nisan dan jirat kuburnya berasal dari Gujarat, Persia.
arkeolog menyebut hanya ada tiga lokasi di dunia ini
Arkeolog menyebut hanya ada 3 lokasi di dunia ini.
Dua di antaranya di Indonesia, yakni di Gresik dan Makam Nahrisyah di Kuta Karangpasai.
Sedangkan makam-makam lain di kompleks ini banyak berbentuk mirip perahu atau kapal.
Nah, setelah berziarah dan belajar sejarah hikayat para wali, saatnya berburu takjil.
Lokasi makam Maulana Malik Ibrahim yang berada di Kampung Arab tidak lengkap rasanya kalau tak berburu kuliner khas.
Dari berbagai kuliner khas Arab, saya tertarik pada kudapan satu ini.
Apem Arab atau kamer.
Jika apem Jawa hanya di satu sisi saja yang kering, apem Arab dibuat gosong di dua sisinya.
Karena karakter orang Arab ya, maksudnya keturunan Arab ini seneng yang gosong.
Maksudnya seneng menurut.

Kalau pucat gitu nggak seneng gitu, makanya dibolak-balik.
Ada sedikit perbedaan bahan.
Jika apem Jawa berbahan dasar tepung beras, kamer atau apem Arab dibuat dari tepung terigu.
Tak mudah menemukan kudapan manis ini.
Saya cukup beruntung bisa kembali merasakan kamar atau apem Arab.
Lengkap sudah ngabuburit asyik di Bumi Wali Songo.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Gresik, Jawa Timur.